Jadi catatan ya, harus lebih cermat, harus lebih teliti.
Nah, berikutnya yang akan hadir melalui sambungan Skype ini juga ada salah satu korban penipuan bukan wedding organizer.
Tapi dia adalah merupakan korban penipuan dari salah satu vendor.
Dea. Selamat malam, Dea.
Selamat malam, Kak.
Iya, Dek, aku sih baca instastory kamu ya, beberapa instastory kamu.
Jadi intinya sebenarnya gini, kamu itu ditipu oleh bukan WO ya, tapi vendor ya.
Salah satu vendor dekorasi.
Ya, vendor dekor. Gimana sih, Dek, ceritanya, Dek?
Jadi acara pernikahan aku itu 31 Agustus 2019 kemarin.
Terus singkatnya di tanggal 22 Agustus itu saya melakukan pelunasan ke vendor dekorasi ini.
Terus di tanggal 23-nya saya tahu kalau dia itu nipu salah satu korban lainnya selain saya.
Oh, jadi calon pengantin lain juga nih?
Iya, calon pengantin lain.
Padahal acara saya kan minggu depannya gitu.
Singkatnya di tanggal 25 saya ajak dia ketemu karena dia belum tahu kalau saya itu tahu kasus dia gitu.
Terus dia cuma diem aja, nggak bisa komen apa-apa.
Intinya di akhir pembicaraan dia juga cancel acara saya dan sampai sekarang dia kabur.

Memutuskan untuk sama dia, sama si vendor dekor ini nih? Rekomen dari temen apa gimana nih? Selain karena dari cara dia mempromosikan vendornya dengan terpercaya, sehingga saya jadi yakin sama dia. Dan selain itu dia juga ngasih harga yang lebih miring. Sebenarnya sih nggak terlalu beda jauh sama vendor lain, cuma dengan segala ucapan yang dia omongin ke saya, ya saya jadinya percaya.
Aja sama dia gitu. Ketemunya di mana, Dek? Di acara apa kayak bukan festival, apa sih namanya? Kayak
Event-event wedding gitu lah, pameran wedding gitu atau apa, dari mana? Kebetulan sih kalau saya dia tuh.
Hubungin saya duluan lewat WA. Hah, kok bisa? Katanya dia tahu nomor saya dari vendor lain gitu. Jadi
Terus abis itu saya tetap cek sih Instagramnya dia, terus tag-tagannya dia segala macem. Cuma ya. Ada
Dekor-dekor pernikahan tuh ada tuh. Ada gitu. Jadi ya saya percaya gitu. Ya nggak nyangka juga kalau ternyata.
Bakal ditipu kayak gini gitu. Oke, terus abis itu maksudnya kamu cek Instagramnya bener gitu ya, dia.
Foto yang dekorasi pernikahan orang-orang. Tapi pernah nggak biasanya kan kalau apa namanya?
Vendor catering tuh kita bisa tester kan? Maksudnya tester di saat dia men-serve atau ada di pernikahan.
Orang lain, jadi kita bisa lihat gitu bagaimana dia apa makanannya, terus apa tatanya gimana gitu. Nah.
Kamu pernah datang nggak ke salah satu pernikahan yang di-handle sama si WO, si vendor ini? Pernah, Kak, tapi.
Itu dia, saya juga nggak tahu itu beneran.
Bikinan dia atau enggak gitu. Ya kan kayak dia diundang, ini saya lagi ada perform nih di gedung ini, ya udah saya.
Enggak gitu. Kalau udah kejadian kayak gini. Terus ketika kamu ketemu dia, terus dia bilang uang kamu.
Sebenarnya udah dibawa kabur atau apalah gitu, segala tipu-tipu muslihatnya dia, apa yang kamu
Lakukan? Artinya ke dia ya, sebagai apakah kamu diproses hukumkah gitu atau gimana, Dek?
Jadi kalau dari tanggal 25 itu memang aku mau fokus dulu kan ke acara pernikahan aku. Terus.
Habis itu setelah itu sih aku melakukan pelaporan pengaduan sih ke Polres Jakarta Selatan. Oke, jadi.
Udah diproses? Maksudnya hasilnya gimana? Dia udah dihukum? Masih dalam proses sih. Semoga ada titik.
Sekarang. Oke, mudah-mudahan. Tapi intinya kamu tetap menikah di tanggal 31 Agustus itu ya. Kalau
Aku baca dari instastory-nya malah justru nggak kelihatan kalau orang yang atau cap apa pengantin.
Yang habis ditipu ya, karena bagus banget katanya dekornya. Iya, tapi kan ya tetap aja rugi secara.
Materi, terus juga waktu, pikiran, semua. Mudah-mudahan ada rezekinya yang dibalas. Thank you banget ya.
Dea ya. Terima kasih untuk sharing infonya buat pengantin, calon-calon pengantin yang lain juga soalnya.